Papa peduli dengan mereka.
Buktinya pada waktu anaknya Ibu Iren masih kecil-kecil.
Papa memberikan sumbangan dana membantu untuk usahanya Ibu Irin.
Apakah itu gak cukup?
Itu nggak cukup, Pa.
Yang mereka butuhkan itu bukan uang, tapi seorang bapak.
Yang melindungi, membimbing.
Papa udah ngancurin semuanya.
Papa sekarang bersikap seolah-olah dosa Papa udah terbayar oleh uang.
Saya nggak pernah nyangka kalau.
Kamu harus menjauhi Haris dan menikah dengan Andi.
Aku hamil anak Haris.
Gak ada pilihan lain.
Mama gak bisa memaksa Riri untuk menikah sama Andi.
Karena aku sama Riri akan menikah, Ma.
Aku nggak yakin sama hubungan aku sama Haris.
karena mamanya menginginkan aku dengan dia
Dengan dia.
karena mamanya menginginkan aku dengan dia
Hari semalam pacaran sama Riri.
Riri. Iya.
Aku ngeliat sendiri dia pacaran sama Riri.
Masa Riri pacaran sama Haris dan Andi sekaligus?
Dan habis itu dia kabur begitu aja.
Sama sekali gak mau tanggung jawab.
Sampai kapan pun Mama pasti ingat wajahnya.
Wajah orang yang udah merenggut kebahagiaan dari keluarga kita.
Orang yang merenggut papa.
Kalian dari hidup kita.
Mama gak akan membiarkan kamu menikah dengan anak dari pembunuh papa kamu.
Mah, mah, mah, tunggu.
Lupain perempuan itu, titik.
Ma, Riri itu gak salah, Ma.
Dia gak sepantasnya menanggung dosa papanya.
Mama gak peduli.
Jangan mimpi kamu untuk nikah sama dia.
Papa ada masalah apa sih sama Tante Iren?
Apa benar Papa membunuh suaminya?
Kamu gak usah nanya enggak-enggak, Derry.
Gak mungkin papa kamu bunuh orang.
Pa, jawab, Pa.
Tante Iren gak mungkin sembarangan nuduh.
Papa sembunyiin apa sih dari kita?
Riri, bicara yang sopan sama papa kamu.
Tahun lalu, Papa secara tidak sengaja menabrak suami Ibu Iren.
Karena banyak warga yang mengerumuni mobil Papa.
Papa takut, jadi papa kabur.
Papa tega banget sih.
Gara-gara Papa, hidup mereka sengsara.
Tante Iren kerja keras untuk anak-anaknya.
Dan Papa hidupnya enak banget, nyaman banget di sini.
Peduli nggak sama mereka?
Papa peduli dengan mereka.
Buktinya pada waktu anaknya Ibu Iren masih kecil-kecil.
Papa memberikan sumbangan dana.
Membantu untuk usahanya Ibu Irin.
Apakah itu nggak cukup?
Itu nggak cukup, Pa.
Yang mereka butuhkan itu bukan uang, tapi seorang bapak.
Yang melindungi, membimbing.
Papa udah ngancurin semuanya.
Dan Papa sekarang bersikap seolah-olah dosa Papa udah terbayar oleh uang.
Saya nggak pernah nyangka kalau.
Pernah bikin kesalahan sebesar itu.
Masalah tuh dihadapin, Pak.
Bukan dibawa lari.
Harusnya waktu itu papa datengin mereka.
Setiap kita bikin salah, Papa selalu salahin kan?
Ternyata papa itu nggak lebih baik.
Papa itu lebih buruk.
Papa pengecut, tau gak?
Ya tapi biar gimana dia papa.
Kalian mau apa?
Biar Bapak di penjara.
Dan kalian mau hidup seperti apa?
Mana mungkin kalau Papa di penjara kalian bisa hidup seperti ini.
Berbahagia, serba kecukupan.
Cukupan apaan, Pak?
Ma, aku tahu perasaan mama.
Tapi mama gak bisa membenci Riri karena perbuatan papanya.
Itu gak adil buat Riri.

Benar kata Andi, Ma.
Aku.
Riri nggak tahu apa-apa soal ini.
Sama seperti aku dan juga Andi.
Izinkan aku menikah sama Riri ya.
Restui aku, Ma.
Kalau kamu menikah sama dia.
Itu akan selalu mengingatkan mama ke kecelakaan yang menewaskan papa kamu.
Dan itu sangat menyakitkan buat mama.
Mama gak akan sanggup, Andi.
Menikahlah dengan orang lain.
Asal jangan anak dari orang yang bunuh papa kamu.
Mama gak mau punya hubungan apa pun dengan keluarga itu.
Haris, ada apa?
Mama. Mama gak ngerestuin.
Sama Riri karena Om Arya itu penyebab papa meninggal.
Jadi Pak Arya yang nabrak suami Tante Iren.
Mama mau kasih tahu kamu satu rahasia.
Saat anak-anak Tante Ira masih kecil.
Suaminya meninggal karena kecelakaan.
Dan kamu tahu.
Orang yang menabraknya itu.
Adalah bos mama.
Bos mama pada saat itu merasa dikejar rasa berdosa.
Lalu dia menyuruh mama untuk pura-pura kasih modal.
Untuk membantu meringankan beban Tante Iren.
Tante Iren tidak tahu kalau uang yang Mama kasih ke dia.
Adalah uang dari bos mama.
Laki-laki yang menabrak suaminya.
Bosnya mama itu adalah Pak Arya.
Dan Andi mau menikah sama Riri.
Bukannya selama ini Riri pacaran sama Haris ya?
Kenapa kamu tiba-tiba ingin menikah sama Riri?